Assalamualaikum, Mang Ocad.
Terima kasih, Mang Ocad.
Saya sudah makan.
Jangan main api terus.
Nanti apinya makin besar.
Kita dibawain ya.
Kalian teh bukan muhrim.
Kamu punya suami.
Kamu punya istri.
Iya Pak Ustadz.
Karetnya mana lagi ah?
Telepon dia jangan ya.
Saya harus kuat dan.
Kak, mau minum aja cucu teh aus.
Biar gua aja yang bikinin minumnya.
Teh panas aja.
Wak, teh panas.
Duduk atuh sok mangga.
Iya, Kang. Cu. Sok makan minumnya, Kang.
Cuy teh sekarang di sini.
Iya, semalam tadi baru datang.
Terus sekarang dia bantuin saya, cu.
Cu, kamu teh tahu nggak sih Dede kabur?
Astagfirullah, kabur ke mana?
Kamu kan temen deketnya si Dede.
Cucu aja baru tahu dari Kang Kos.
Kabur ke mana atuh?
Kirain saya teh kamu tahu, cu.
Nenek gak ada, Pi.
Nenek kamu pasti di rumahnya Wasain.
Kasian deh, Pa.
Temen Debbie sama keluarganya.
Tinggal di kontrakan.
Mereka nggak punya uang, Pa.
Akhirnya mereka diusir dari kontrakan.
Yang bener, Debbie.
Biarin aja Debbie.
Itu karena orang tua mereka.
Debbie boleh bantu ya?
Kan Papa pernah bilang.
Kalau berbuat baik itu teh salah deh.
Kalau kamu berbuat baik.
Bukan papa aja yang susah.
Ini orang sekampung juga pada susah.
Kamu mau bikin papa susah?
Gak mau, Pa.
Debbie harus dengerin apa kata papa.
Debbie mau papa marah?
Gak mau, Pa.
Enak nih.
Baunya bau jahe, sayang.
Minumannya ada di dalam botol.
Kalau mabuk itu rasanya gimana, Pa?
Kok bikin papa bingung?
Jangan lagi ya, Pa.
Papa gak mau mabok lagi.
Takut kenapa, Pa?
Nanti papa lihat Jeniper gelap, terang.
Saya sedang susun kode-kodenya.
Pak Kamtip sudah dengar kabar?
Kamu jangan menebar isu yang tidak bertanggung jawab, Tang.
Ini bukan isu, Pak Kamtip.
Tentang Dedeh kabur dari rumah.
Dede kabur dari rumah.
Iya, Pak Kamtip.
Kabur dari rumah.
Kalau Dede mah beda teritorial, Komandan.
Dede kan Cidahu.
Jadi nggak ada urusannya sama kita.
Tetap aja harus kita pantau.
Siapa tahu Cidahu minta hubungan.
Bilateral dengan Ciraos.
Komandan memang hebat.
Itu juga harusnya disyukuri, Nin.
Kamu teh harusnya banyak-banyak bersyukur.
Kalau kita sudah sukses.
Baru kamu boleh makan apa saja.
Kenapa nggak ditelepon aja sih?
Kamu teh harus mengerti.
Menerapkan teori manajemen.
Harus kuat menghadapi tantangannya.
Kalau mau jadi cacing-cacing.
Kalau mau jadi naga, naga.
Jangan jadi-jadian yang gak jelas nih.
Terserah Kang Idan aja lah.
Kamu teh memang harus percaya sama saya.
Bos Idan tea.
Neng, Bapak mau bicara sama kamu.
Bapak tuh tidak ada apa-apa sama Bu Guru Yola, Neng.